Setelah melakukan pemeriksaan intensif, akhirnya petugas Satuan Reserse Kriminal Polrestabes Bandung
Menetapkan 8 tersangka dalam kasus penganiayaan yang mengakibatkan tewasnya Haringga Sirila.
Supporter sepak bola asal Jakarta.
Kedelapan pria itu ditetapkan sebagai tersangka setelah petugas memeriksa 16 saksi secara intensif.
Peristiwa ini berawal saat korban yang sedang berboncengan sepeda motor dengan warga terkena sweeping yang dilakukan Bobotoh.
Korban berusia 23 tahun yang diketahui memiliki KTP DKI Jakarta selanjutnya menjadi sasaran amukan massa.
Yang melakukan penganiayaan hingga tewas.
Selain menyita pecahan kursi kayu dan batu, petugas mengamankan pakaian serta celana korban.
Akibat perbuatan tersebut, para pelaku akan dijerat dengan pasal 170 KUHP.
Tentang penganiayaan bersama yang mengakibatkan hilangnya nyawa seseorang.
Dengan ancaman hukuman maksimal 7 tahun penjara.
Lalu polisi melakukan langkah-langkah. Yang pertama adalah melakukan penangkapan terhadap para pelaku.
Pada saat itu diamankan 5 orang di TKP. Setelah itu Satreskrim membentuk tim sehingga melakukan pengembangan.
Sehingga mengamankan sekitar 16 orang. Ya. Dari 16 orang ini, 8 orang sudah kita tetapkan sebagai tersangka.
Dengan umur yang variasi, ada yang di bawah umur 17 tahun, ada juga yang sudah 40.
Tahun. Para pelaku kita jerat dengan pasal 170 atau penganiayaan secara bersama-sama.
Yang mengakibatkan korban meninggal dunia.
Sampai saat ini terhadap para pelaku masih dilakukan penyidikan di Satreskrim Polrestabes Bandung.
Guna mempertanggungjawabkan perbuatannya.
Franky Wijaya, produser lapangan CNN Indonesia, berada di Polrestabes Bandung, Jawa Barat.
Franky, hingga sore ini sudah berapa tersangka yang ditetapkan? Apakah akan bertambah?
Ya, selamat sore Eva. Benar sekali, pasca kasus tewasnya pengeroyokan.
Haringga Sirila, supporter Persija Jakarta yang kemarin tewas akibat dikeroyok oleh Oknum Bobotoh di GBLA kemarin.
Memang hingga saat ini polisi belum lagi menetapkan adanya tambahan tersangka baru setelah tadi pagi menangkap 8 tersangka ini.
Dan namun dari keterangan kepolisian tentunya nanti akan.
Ada tambahan dari pelaku ini.
Dan jika kita lihat dari mereka mengaku sudah mengantongi identitas berdasarkan dari video yang tersebar di media sosial.
Mereka mengatakan akan segera mencari tahu dan mengembangkan lagi kasus ini.
Karena tidak menutup kemungkinan berdasarkan keterangan kepolisian masih akan ada lagi pelaku tambahan dari kasus ini.
Karena dari video tersebut dan juga keterangan saksi mata yang didapatkan pada saat kejadian korban dipukuli oleh
Dan dikepung oleh ratusan massa dan tentunya ini masih banyak.
Kita tentu masih berharap informasi selanjutnya dari kepolisian apakah ada tambahan pelaku dari kasus ini.
Ya, Frankie, terkait penyebar perekaman adegan penganiayaan, apakah polisi juga akan mendalami siapa pelakunya?
Ya, benar sekali Eva, kemarin memang sempat ada informasi bahwa pelaku penyebar video juga akan dikejar.
Ini didapatkan dari informasi dari Kabid Humas.
Polda Jawa Barat yang menegaskan bahwa kepada masyarakat agar jangan menyebarkan video-video ini.
Karena akan diancam hukuman Undang-Undang Teknologi dan Informatika.
Namun hingga saat ini tadi keterangan polisi tidak menyinggung sedikit pun mengenai akan mengejar pelaku penyebar video tersebut.
Polisi masih fokus saat ini terhadap pelaku pemukulan yang menyebabkan tewasnya Haringga Sirila kemarin.
Belum ada informasi lebih lanjut apakah polisi akan juga mengusut tuntas dari video.
Namun tentunya kita berharap seluruh apa pun aspeknya segera diusut.
Tuntas agar kita bisa mengetahui kejadian ini dengan sebenarnya.
Yang kemudian menjadi pertanyaan adalah pengamanan dari laga sendiri kemarin.
Seperti apa? Mengapa kemudian kejadian ini bisa terjadi?
Ya Eva, benar sekali.
Dari informasi yang saya dapatkan, kemarin itu sekitar 4.000 polisi gabungan dari polisi, TNI, kemudian Satpol PP memang diturunkan.
Yang mengamankan dari ada kurang lebih 4 ring pengamanan.
Ini merupakan standar prosedur.
Setiap tahun dilakukan ketika Persib dan juga Persija bertanding di Gelora Bandung Lautan Api ini.
Namun memang kemarin itu bertepatan dengan hari Minggu.
Memang saya juga berada di lokasi kejadian.
Kondisi warga yang datang, kemudian jumlah penonton yang sangat banyak sekali.
Berdasarkan informasi yang saya dapatkan, jumlah tiket yang dijual di Stadion GBA itu berjumlah 3.000 tiket.
Sementara kapasitas 30.000 maksud saya.
Sementara kapasitas stadion hanya 38.
Kemarin juga sempat terjadi kerusuhan karena banyaknya penonton.
Yang tidak bisa masuk.
Artinya memang jika kita lihat dari 30.000 orang di dalam stadion,
Ada lagi sekitar puluhan ribu orang yang berada di luar stadion.
Artinya dengan perbandingan jumlah 4.000 personil kepolisian.
Dengan jumlah penonton yang lebih dari 30 ribu tersebut.
Tentu ini sangat sulit.
Karena memang posisi 4.000 polisi ini tidak hanya berada di satu titik stadion saja.
Namun ada di beberapa titik.
Yang pertama ada di ring 1.
Yaitu merupakan di daerah dalam stadion.
Kemudian ring 2 yang tempat lokasi kejadian perkara.
Tempat kejadian hari.
Kemarin tewas dikeroyok.
Kemudian di ring 3 dan ring 4.
Yang berada di jalur menuju GBLA.
Artinya 4.000 polisi ini tidak sepenuhnya berada di dalam stadion.
Ini hanya beberapa saja.
Tentunya ini menyulitkan sekali.
Dan memang polisi sendiri dan Pampel sudah menyatakan bahwa
Supporter Persija tidak diperkenankan hadir.
Bahkan Pampers ini tidak menyediakan tiket untuk hari ini.
Namun apa pun alasannya tidak.
Tentunya tidak diharapkan adanya kejadian ini, Eva.
Franky Wijaya melaporkan langsung.